Sudi kehilangan putraku. Dan aku juga tidak akan izinkan Akang membuang potongan rambut ini. Kita harus menolong Jaka Lanang. Aku tidak mau korban.

Entahlah. Ayo kita periksa. Kang Jaka! Akang kenapa, Kang? Kang Jaka! Kang Jaka, kamu mau ke mana, Kang? Kang Jaka! Kang Jaka! Kang Jaka, kamu mau ke mana, Kang Jaka? Mau apa kamu? Kamu jangan kejar dia. Dia itu siluman buaya. Bukan, Kang.
Kang Jaka bukan siluman buaya. Maafkan Akang, Lorosati. Kang Jaka. Itu
Sudahlah, ayo kita pulang. Lupakan Jakalanang.
Sudahlah, Nyai.
Sudahlah, ini sudah terjadi, Nyai.